Untuk merayakan bulan suci Ramadan, PT Kereta Api Indonesia menghadirkan tarif promo berkah Ramadan.
Para pemudik dapat menikmati harga miring dengan beberapa tujuan kereta api kelas eksekutif.
PT Kereta Api Indonesia menghadirkan tarif promo berkah Ramadan.
Tarif promo ini merupakan program tahunan yang dilakukan oleh PT Kereta Api Indonesia pada bulan Ramadan.
Pemesanan tiket promo sudah dapat dilakukan sejak tanggal 19 Mei 2018.
Untuk keberangkatan 21 hingga 31 Mei 2018.
Di wilayah Daop 8 Surabaya, ada 7 kereta api yang terdaftar dalam promo tarif murah tujuan Yogyakarta.
Banyuwangi, Jakarta, dan Bandung.
Harga tarif normal tiket kereta antara Rp250 hingga Rp450.
Dalam promo ini, harga dimulai dari Rp100.000 hingga Rp290.000.
Menurut Humas KAI Daop 8 Surabaya,
Sampai saat ini berdasarkan
Peminatnya masih kurang.
Mengingat pada bulan puasa ini.
Memang cenderung okupansi kereta api ini menurun. Nah, ya, menurun.
Jadi menurunnya ya cukup signifikan.
Mulai padatnya itu biasanya 6 hari sebelum Lebaran.
Hingga 7 hari setelah Lebaran.
Itu yang mulai.
Okupansinya mulai meningkat.
Walaupun tarif promo kereta api pada masa Ramadan ini.
Disambut positif calon pemudik.
Sebagian besar mengaku sosialisasi program ini kurang.
Nggak tahu, Mbak.
Kalau aku sih setuju aja biar tarifnya itu lebih murah gitu.
Oh, udah pernah, udah pernah.
Dan itu sangat membantu sekali.
Dan sangat sambut dengan gembira gitu.
Apalagi kalau misalnya udah dapat yang eksekutif.
Yang harganya bisa murah dan itu sangat bisa.
Enak banget untuk perjalanan yang jauh.
Iya, jadi perlu banget sosialisasinya gitu.
Kuota kursi tarif promo kereta berkah Ramadan ini terbatas.
Dalam satu rangkaian kereta,
Rata-rata hanya tersedia 50 kursi. Ghea Klarissa.